Dede bayinya boleh dilihat?
Lagi tidur, Pak Akum.
Silahkan duduk atuh, Bapak.
Sudah lama tidurnya?
Baru aja tidur.
Kum, berarti bayinya ada di dalam kamar Bu Clara.
Biar hangat badan.
saya udah nyamuk
Klinik sama bu dokter, Kang.
Diambil sama bu dokter.
Kata Pak Kades.
Dedek bayinya dirawat sama diurus sama bu dokter.
Ya sudah kalau begitu kami permisi dulu nya.
Tin, jangan nangis.
Kasihan Udin.
Orang lagi sedih malah digoda.
Kang Aceng pulang dulu ya, Tin.
Biar kamu sering-sering main ke klinik. Biasa.
Kenapa kita tidak menyelidiki Pak Mulyadi, Komandan?
Laki-laki bertanya pada perempuan.
Tentang rasa kesepiannya.
Itu terjadi di mana-mana.
Tapi perempuan bertanya pada perempuan.
Tentang rasa kesepiannya.
Itu ada sesuatu.
Siap 01 komandan.
Sekarang kita pisah.
Siap, 01 Komandan.
Pak, ayo Pak jalan-jalan di sini bosen.
Nanti aja, papanya capek.
Udah, kamu main aja sana ya.
Mau ke mana, Sep?
Mumpung Ana nggak ada di rumah.
Selama Edah pulang.
Saya nggak pernah berhenti ngurusin rumah.
Capek banget, Sep.
Pin ngajak Sabrina ke taman bermain aja susah.
Ana sebentar-sebentar manggil.
Nyuruh ini, nyuruh itu.
Kedatangan istri kita.
Bukannya bikin kita bahagia.
Malah nambah kita sengsara.
Kalau dipikir-pikir Madung.
Mendingan jauh istri kita teh.
Kita lebih santai.
Dan bebas mengurus anak sama rumah.
Tapi percuma juga kita ngeluh.
Dan emang udah tiap tahun kayak begini.
Waktu saya kerja.
Dan anak mengurus rumah sama anak.
Anak teh patuh dan nurut sama saya.
Gak pernah ngelawan.
Mungkin ini salah kita.
Membiarkan istri kita kerja di luar.
Kita harus ngurus rumah dan ngurus anak.
Karena istri kita yang mencari nafkah.
Jadinya kita teh.
Gak ada harganya lagi di mata mereka.
Kalau nanti Sabrina besar.
Bisa jadi Sabrina juga nggak menghargai saya sebagai ayahnya.
Bisa jadi ya.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Aku
Mau tanya, dede bayinya boleh dilihat?
Lagi tidur, Pak Akum.
Silahkan duduk atuh, Bapak.
Sudah lama tidurnya?
Baru aja tidur.
Kum, berarti bayinya ada di dalam kamar Bu Clara.
Sesuai dengan rencana kamu.
Kok kamu punya rencana seperti itu, Kum?
Nggak boleh, Kum, nggak baik.
Doi, Dadang mah jangan didengerin.
Kamu tuh zolim, Kum.
Anak baik kok dimanfaatin untuk kepentingan pribadi.
Saya pulang aja ah.
Saya nggak kuat ngeliatnya.
Hanya untuk mendapatkan perhatian dari seorang perempuan.
Kita harus mengorbankan seorang bayi.
Neng, ada Aceng.
Kalau kita yang kerja, kerja apa?
Penghasilannya juga nggak besar.
Pak Kamtip mau ke mana?
Nggak ada, Pak Kamtib. Tadi pergi.
Gak tahu, Pak Kamtip.
Mana berani kita nanya sama istri kita pergi ke mana, Pak Kamtib.
Kalau dia pulang, suruh menghadap saya.
Iya, Pak Kamtib.
Saya tahu apa yang kalian sembunyikan.
Tidak ada yang tidak saya ketahui.
Ada apa ya, Sep?
Mana saya tahu.
Sepertinya Pak Kamtib tidak main-main.
Nanti uangnya akan saya transfer, Pak.
Kalau ada yang perlu direnovasi.
Saya akan bantu cari orang.
Nanti akan saya hubungi Bapak kalau saya perlu ya.
Terima kasih, Pak.
Saya permisi dulu.
Cuy. Iya, Bos Kos. Ini THR buat kamu. Masa
Allah, bos kos.
Kan baru kerja di sini.
Bos Kusnya. Iya, sama-sama.
Cariin yang buat bantu-bantu.